Sementara itu, Presiden Joko Widodo memastikan akan turut melakukan perjalanan mudik pada Lebaran tahun ini.
Dan memilih Yogyakarta sebagai lokasi sholat Idul Fitri.
Namun Presiden memastikan tidak akan menggelar halal bihalal dan mengimbau para pejabat.
Juga tidak melakukan hal yang sama karena dapat memicu kerumunan.
Kalau saya mudik itu di Solo, tapi saya nggak ke Solo, jadi saya ke Jogja.
Sholat Idul Fitri di sana, Pak?
Insya Allah iya.
Di sana halal bihalal atau enggak?
Seperti yang sudah saya sampaikan, untuk halal bihalal, terutama yang menyangkut kerumunan orang banyak.
Pemerintah mengajak sebaiknya tidak, utamanya untuk para pejabat.